Identitas perempuan yang ditemukan meninggal di semak-semak di Jalan Pelita Barat, Sampit,
Kota Waringin Timur, Kalimantan Tengah akhirnya terungkap. Setelah diotopsi pada Minggu sore di
Diketahui korban bernama Hotma Hutauruk yang bekerja sebagai PNS dan bertugas di Laboratorium
RSUD Dr. Murjadi Sampit. Identitas korban terungkap setelah pihak keluarga mendapat
Informasi tentang penemuan mayat perempuan. Pihak keluarga mengaku korban telah 3 hari menghilang.
Tanpa kabar. Berdasarkan informasi yang diterima keluarga dari pihak rumah sakit, ada luka pada
Bagian kepala korban yang diduga menjadi penyebab kematiannya. Mulai terakhirnya itu hari Jumat. Jadi
Ya, kita sebagai keluarga ikut bersedih juga. Nah, mendengar berita ini kami juga kaget mendengar.
Berita ini, ya mudah-mudahanlah penyelidikan kepolisian bisa berjalan dengan baik.
Sejak tahun lalu korban diketahui tinggal seorang diri setelah suaminya meninggal akibat
COVID-19. Adapun kedua anaknya telah berumah tangga dan tinggal di Medan serta di Kalimantan Timur.
Dalam pesan singkat kepada tim CNN Indonesia, Kepala Satreskrim Polres Kota Waringin Timur,
AKP Gede Agus Putra Atmaja mengatakan pihaknya masih menyelidiki kasus ini.
Di lokasi terpisah, seorang kakek tanpa identitas ditemukan tewas di sebuah got di samping kantor.
PLN di Kota Parepare, Sulawesi Selatan Minggu siang. Saat ditemukan warga, posisi korban yang
Diperkirakan berusia 60-70 tahun itu tertelungkup dengan tubuh tertutup tumbuhan.
Liar. Polisi masih menyelidiki penyebab kematian kakek ini. Untuk sementara bercadar.
Tidak ada luka lebam, pastinya karena mungkin dimungkinkan itu sudah 2-3 jam itu berlalu ini.
Mayat di dalam got karena ada aliran air.

menemukan seorang kakek yang terlalu banyak menemukan seorang kakek yang terlalu banyak menemukan seorang kakek yang

Untuk kepentingan penyidikan, mayat korban dibawa ke kamar jenazah RSUD Andi Makassar untuk diidentifikasi.